Basuki Cahayapurnama atau Ahok telah mengajukan cuti untuk menghadapi masa kampanye.
Pilkada DKI Jakarta mulai 28 Oktober 2016.
Menteri Dalam Negeri juga telah mengantongi nama pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta.
Pengganti Ahok yang akan diumumkan besok.
Hari Rabu akan saya lantik.
Pertimbangannya apa, Pak?
Pertimbangannya eselon 1 apa?
Pertimbangannya adalah eselon 1 yang mempunyai track record baik selama ini.
Sudah berpengalaman dari bawah, karier dari bawah.
Yang memahami mengenai otonomi, memahami mengenai keuangan daerah.
Memahami mengenai kesekretariatan daerah.
Sehingga tugas PLT satu, melaksanakan Pilkada DKI dengan sukses dan aman.
Tata kelola pemerintah di DKI harus berjalan dengan baik.
Hubungan antara pusat dan DKI dalam rangka
pelaksanaan pelaksanaan pelaksanaan pelaksanaan pelaksanaan pelaksanaan
Optimalisasi penyerapan anggaran dan program kerja jalan dengan baik.